Kamu sekarang.
Pagi-pagi sudah datang ke sini.
Kelihatannya kamu gugup sekali.
Silahkan duduk dulu.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Ada apa, Iska?
Bayi Bajang muncul lagi, Pak Ustadz.
Kalian harus buktikan.
Kalau itu benar-benar darah daging Tata.
Sudah tidak ada lagi pembicaraan.
Silahkan pergi dari sini.
Pergi dari sini.
Dia adalah laki-laki berandal yang tidak punya perasaan.
9 bulan sudah aku sabar menunggunya.
Aku ingin membuktikan bayi ini adalah anaknya.
Tiba-tiba dia malah kawin dengan seorang pelacur.
Benar-benar kejam. Biadab.
Di mana martabatnya sebagai keluarga terhormat?
Kalaupun nanti terbukti.
Dia sebagai ayah dari anakku.
Aku tidak akan pernah mau dimadu dengan si Eci.
Menjijikan. Hidup bersama seorang pelacur.
Nak, hidup kita sudah tidak berarti lagi, Nak. Ayahmu tidak
Bagaimana keadaan anak kita, Dak?
Kalau tidak ada halangan 1 bulan lagi, Bah.
Ya Allah, Abah!
Gue juga mau ngurus istri gue yang sakit, Din.
Tidak usah.

Gak bisa begitu, Din.
Pak Lurah kan setiap malam selalu kontrol.
Bisa-bisa kita ketahuan kalau kita bolos.
Jadi bagaimana nih kita?
Lu takut ya ketemu bayi bajang itu?
Kok lu tahu sih?
Lu juga takut kan?
Kalau lo takut,
Gua juga takut.
Lu harus sama-sama.
Jaga kampung kita ini.
Harus itu, Din.
Dasar botak lu, kurang ajar lu.
Ada apa sih, Kang?
Dari tadi gelisah aja.
Makanya kalau mau tidur mandi dulu.
Jangan.
Sih.
Baca, nanti dia masuk.
Ada apa, Iska?
Bayi Bajang muncul lagi, Pak Ustadz.
Semalam dia datang ke rumah saya, Pak Ustadz.
Dua malam berturut-turut.
Makhluk itu gentayangan.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Harus diambil tindakan.
Apa yang harus saya lakukan, Pak Ustadz?
Setelah sholat Isya.
Kita lakukan sesuatu.
Dan tolong beritahu warga yang lain.
Baiklah, Pak Ustadz.
Sekarang saya akan memberitahukan pada mereka.
Saya permisi dulu, Pak Ustadz.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Sudah 2 malam ini ada bayi bajang gentayangan.
Semuanya pada ketakutan.
Kenapa harus takut?
Bayi itu kan mencari Kang Tatang.
Bayi itu pasti.
anaknya si yuli
Anaknya si Yuli.
Tidak usah kau sebut-sebut lagi nama itu.
Aku sudah muak mendengarnya.
Aku kan istrimu.
Takut suamiku kenapa-napa.
Nggak perlu dirahasiakan deh.
Yang penting jatah bulananku ditambah terus.
Dasar cewek matre kamu.
Sebutir kelapa yang jatuh di desa ini, pasti Bapak tahu, walaupun Bapak ada di seberang lautan.
Sudah, jangan cengeng kamu. Desa ini sekarang heboh soal bayi batu.
Selamat siang, Juragan.
Saya datang ke sini mau minta bagian saya, Gan.
Komisi penjualan tanah yang 4 hektar itu kan?
Apa sih kerjaan kamu?
Cuma memperkenalkan saya dengan pembeli.
Seenak saja kamu minta komisi.
Tapi itu sudah sesuai dengan perjanjian kita, kan?
Saya tidak pernah menjanjikan apa-apa dengan kamu.
Tapi tidak bisa begitu saja, Gan.
Sebelum saya panggil anak buah saya untuk menghajar kamu.
Sudah siap perlengkapannya?
Sudah, Pak Ustadz. Siap, Pak Ustadz.
Bonekanya udah saya beri minyak wangi, Pak Ustadz.
Boneka dan bola ini perlu.
Untuk mengalihkan perhatiannya.
Nanti malam kita akan tahu.
Bayi bajang itu laki-laki atau perempuan.
Simpan saja dulu.
Nanti setelah sholat Isya kita lakukan.
kalau begitu saya permisi dulu pak ustadz